Nah, ini kan lewat sosial media ini makanya menjadi satu tantangan tersendiri bagi orang tua untuk bisa juga melihat bagaimana pergaulan anak-anak kita di sosial media.
Dan itu tidak gampang karena dunianya betul-betul berbeda, bahasanya juga berbeda gitu.
Ya, pastinya kedekatan antara orang tua dan anak, ada komunikasi, mengetahui betul apa yang mereka lakukan, utama dengan media sosial, penting dilakukan oleh orang tua ya.
Apalagi zaman sekarang ini kasus kekerasan terhadap anak, utamanya kekerasan seksual itu semakin meningkat ya Prap.
Ya, anak-anak juga kan sekarang mengakses sosial media atau mengakses apa ya, internet itu bisa dikatakan bebas ya.
Dia bisa mendapatkan banyak sekali informasi, termasuk juga informasi yang sebetulnya zaman kita dulu ya itu belum masuk umur kita.
Begitu. Dianggap tabu bahkan sampai.
Betul, misalnya mereka bertanya tentang seks ya, kemudian juga pertanyaan-pertanyaan sederhana seperti misalnya adik itu berasalnya dari mana?
Dan Itu dia makanya. Jawabnya apa kira-kira ya? Bagaimana caranya ketika misalnya anak Anda bertanya hal-hal yang bisa membuat Anda panik?
Nah, Anda jangan panik. Saat Anda bertanya tentang hal-hal seperti ini, inilah momen yang baik sebetulnya untuk memberikan pemahaman yang tepat tentang seks sejak dini.
Kami punya informasi untuk bagaimana memulai komunikasi tentang seks pada anak.
Kalau ada orang mau cium-cium kamu di tempat sepi, tidak boleh ya.
Juga kalau ada orang mau pegang badan, dada, perut, dan sekitar celana, itu tidak boleh.
Kalau ada yang memaksa, harus teriak yang keras.
Dan langsung lari ke tempat yang ramai.
Kisah Sigeni dan Aksa mendidik anak untuk menghindari aksi kekerasan seksual yang tengah marak terjadi.
Meningkatnya eksploitasi seks pada anak adalah bukti nyata minimnya pengetahuan anak terhadap pendidikan seks.
Pendidikan seks seharusnya menjadi bentuk kepedulian orang tua terhadap anak, bagaimana menjaga kehormatannya.
Sayangnya, budaya mayoritas masyarakat kita masih menganggap berbicara seks adalah tabu.
Padahal pendidikan seks harusnya sudah mereka dapat sejak tahun pertama kehidupannya.
singkatnya adalah sebelum di bawah dua tahun kita perlu mengenalkan nama nama dan nama
singkatnya adalah sebelum di bawah dua tahun kita perlu mengenalkan nama nama dan nama

Anggota tubuh yang benar termasuk jenis kelamin.
Artinya kita tidak perlu membuat istilah-istilah khusus gitu ya untuk menyebutkan alat kelamin laki-laki dan alat kelamin perempuan.
Kita bilang aja namanya seperti apa. Jadi katakan aja, oh ya itu namanya penis, alat kelamin kamu laki-laki.
kalau misalkan yang kakak nggak punya misalkan kakak perempuan itu namanya fofa dan vagina

Jika anak belum bertanya, orang tualah yang harus memulai percakapan dan tetap aktif memberi pemahaman tentang
Seks melalui beragam media.
Buku bisa jadi saran yang baik untuk mengenalkan seks pada balita.
Kalau ada orang yang mau pegang badan.
Tak hanya pengenalan jenis kelamin, bagian tubuh yang boleh atau tidak boleh disentuh, Dada, perut, dan sekitar celana
Bagaimana proses kehamilan itu, hingga seperti apa organ reproduksi dan lain-lainnya.
Kalau untuk umur Guna sekarang, saya ngajarkan untuk tidak boleh mencium bibirnya.
Kecuali saya dan papahnya.
Terkadang kalau memang saya mencium bibir, saya selalu bilang.
Jadi saya kasih tahu bahwa karena saya dengar kan memang ciuman itu bisa mengundang hasrat.
Meskipun dia masih kecil gitu. Jadi saya mau kalau sampai suatu hari dia merasakan itu, dia udah ngerti.
Biar punya bekal lah kalau masalah seks itu kan sebenarnya tabu ya.
Siapa lagi yang ngajarin kalau bukan orang tuanya gitu.
Orang tua mengemban tugas penting untuk memberi edukasi tentang seks pada anak.
Mereka lah yang paling mengerti kebutuhan dan perkembangan pada anak.
Pendidikan seks bisa dikenalkan sesuai tahapan usia.
Saat anak bertanya tentang seks, baiknya orang tua sudah menyiapkan diri.
Untuk pembekalan orang tua, yang pertama memang membuka diri dengan informasi sebanyak-banyaknya.
Dan kedua, tidak usah terlalu overthinking karena kita lihat aja respon anaknya mengalir seperti apa.
Oh, yang ketiga, dan kita boleh jawab tidak.

Ketika anak tanya, kita belum siap jawab, kita bisa bilang,
Apa ya? Mama juga masih bingung nih, belum tahu jawabannya sekarang.
Boleh nggak nanti mama cari tahu dulu, ntar mama balik lagi deh ke kamu.
Tapi beneran balik, jangan sampai digantungin nanti dia cari informasi tadi di luar lagi yang salah.
Anak yang minim informasi tentu akan gampang terkena bujuk rayu predator.
Karena itu, bekali anak dengan pemahaman seks yang tepat agar anak bisa mawas diri.
Dan punya pandangan positif tentang seks. Yesi Pasha.